Baik, Anda kembali di Layar Demokrasi. Sebelum kita lanjutkan lagi perbincangan dengan Pak Benny.
Kita dengarkan dulu Pak Benny, ini ada sejumlah pengakuan ya dari para WNI ex-ISIS yang sudah kembali.
Kita lihat apa kemudian yang mereka sampaikan kepada publik. Kita lihat berikut ini.
Katanya orang hijrah itu beriman. Hampir seminggu 2 atau 3 kali itu selalu terjadi perkelahian.
Berbagai macam penyebab, makanan, senggolan, jadi kayak istilahnya kayak preman lah gitu ya.
Berantemnya apa coba? Sampai mau lempar-lemparan pisau, bayangin.
Katanya kan sesama muslim bersaudara, cuma kok kayak
Gitu malah kalah mereka jauh banget dari apa yang mereka katakan, apa yang mereka share di dunia internet itu.
Gampang sekali memusyrikan seseorang karena tidak sesuai dengan pemahaman yang diberikan oleh mereka.
Mereka udah dianggap murtad, dianggap kafir, dianggap fasik ya.
Tapi di ISIS semuanya murah harga-harga nyawa.
Dan mereka anggap semua yang di luar ISIS itu kafir, hanya mereka yang muslim.
Jadi kalau udah kayak gitu sulit ya kita main asal bunuh begitu aja.
Janji-janji yang mereka berikan itu palsu semua, tidak ada yang benar gitu.
Bahkan kami meminta hak-hak kami saja tidak diberikan.
Banyak kebohongan-kebohongan yang mereka janjikan itu tidak terpenuhi, tidak ada gitu.
Iya, Pak Benny, persis dengan Anda tadi katakan ya sebetulnya ya, ada janji-janji.
Tebaran teror dan lain sebagainya.
Artinya memang kalau kita lihat dari beberapa keterangan tadi.
Memang banyak juga sebetulnya orang-orang ataupun WNI eksisis yang sebetulnya mereka hanya menjadi korban ya Pak?
Atau seperti apa?
Ya, dari mereka yang berangkat kemudian belum sampai Syria.
Memang ditemukan mereka akhirnya berpikir dua kali untuk melanjutkan perjalanan.
Karena dia mendapati bahwa loh, perlakuannya kok sudah berbeda.

Tidak sesuai dengan apa yang diiming-imingkan waktu direkrut waktu itu.
Jadi ketika orang kampung yang notabene pengetahuannya terbatas.
Kemudian kehidupannya pas-pasan.
Dijanjikan sesuatu yang lebih.
Padahal dia tidak pernah bisa baca, tidak pernah bisa cross check kondisi itu.
Dengan mudah dia jual tanah atau rumah, dia berangkat.
Nah, ini janji-janjinya nih Pak Benny, kita sudah buat grafiknya ini.
Janji fasilitas yang ditawarkan ISIS kepada para simpatisan di Syria.
Pekerjaan dengan gaji 39 juta sampai dengan 150 juta.
Kesejahteraan, pendidikan, perawatan, hunian tetap, pejuang asing dapat perempuan sebagai pendamping hidup.
Itu yang Anda sebut sejak tadi ya Pak ya?
Jadi memang kita kelompokkan mereka yang memang sudah.
Radikal.

Ada yang tadinya memang semata mata karena iming iming ini.
Nah, bagi mereka yang seperti ini dengan mudah untuk dikembalikan.
Artinya dengan mudah dinetralisir, dengan kekecewaan itu kemudian dikembalikan ke masyarakat.
Lain hal dengan yang sudah masuk ke Syria.
Nah, dalam konteks deradikalisasi seperti yang disampaikan.
Kebetulan saya dulu kan memang menangani masalah itu.
Jadi deradikalisasi harus dilakukan itu sejak ditangkap.
Jangan berpikir bahwa nanti diregulasi setelah di lapas.
Enggak, sejak ditangkap itu sudah proses mulai dan itu yang saya lakukan.
Nah, ini syaratnya sang petugas itu harus punya hati melihat orang yang ditangani ini sebagai sesama.
Jangan udah dilihat musuh, ini harus saya perlakukan semena-mena ini.
Ketika kita sudah menyentuh dia.
Ketika kita dengan tulus ikhlas dan dia bisa membaca kita bahwa kita memang tulus ikhlas.
Tidak ada kebencian, kemarahan.
Maka proses membangun komunikasi itu akan lebih lancar.
Pelan pelan pelan bagaimana kita membangun trust.
Ketika sudah terbangun.
Maka nanti dengan enak kita berdiskusi, pengakuan mengalir.
Saya sering menggunakan istilah pendekatan.
Budaya. Dia orang mana?
Orang Jawa. Kita gunakan.
Jangan tunjuk-tunjuk muka.
Boro-boro mukul atau.
Gebrak. Jangan lakukan.
Yang menunjukkan kita tidak menghargai dia.
Ketika itu dilakukan.
Kita ngomongnya ketus dan sebagainya.
Sudah, dia akan pasang barikade.
Tetapi ketika kita
Bisa empati terhadap dia.
Akhirnya bisa terima dan.
Satu hal yang saya
Ini banyak terjadi.
Banyak terjadi dalam program.
Deradikalisasi saat ini yang Anda lihat?
Ketika janji tidak dipenuhi.
Ketika marah, yang terjadi adalah.
Radikalisasi tahap kedua.
Dan ini sulit.
di tahap kedua justru lebih sulit dibanding yang pertama
Sulit karena apa? Ketika awal.
Kita membangun trust itu begini.
Kafir, darahnya halal.
Dia melihat saya gitu.
Tapi ketika kita bisa menampilkan.
Kami bukan seperti itu.
Dan ketika dia yakin.
Dan ketika komunikasi kita sudah terbangun baik.
Dan hubungan kita baik.
Dia malah curhat ke kita.
Kita baru bicara.
Tentang nanti keterbukaan.
Dan sebagainya. Bahkan kita diskusi.
Saya sering diuji oleh mereka.
Dia tanya, "Bapak
Kalau ada kayak gini sikap Bapak gimana?
Bahkan mereka bertanya itu.
Ini dulu, belum bicara ideologi.
Tapi ketika trust sudah terbangun pelan-pelan.
Nanti kita bisa hadirkan.
Diawali ketika dia ditangkap.
Baik, Pak Beni, bicara soal deradikalisasi.
Kita coba dengarkan apa.
konversi dari kepala bnpt
Yang selama ini sudah dilakukan.
Kita dengarkan berikut ini.
Kita program deradikalisasi.
Sekarang hasil pengalaman kami.
Pengalaman kami.
Semua teroris yang ada di dalam lapas itu.
Mendapatkan program deradikalisasi.
Itu pun sukarela.
Kita klasterkan apakah dia masuk.
Hardcore, inti apakah masuk.
Militan, apakah dia masuk.
Supporter atau simpatisan.
Ulamanya pun beda-beda yang kita kirim.
Jadi bukan BNPT sendirian.
Ini teman-teman sekalian.
Ini persepsi harus diluruskan.
Kayak bergantung semua.
Kami memang jadi koordinatornya gitu.
Ada tim asesmen.
Setiap orang teroris yang mengajukan.
Pembebasan bersyarat contohnya.
Itu tim asesmennya ada dari BNPT.
Dari Kejaksaan Agung.
dari sos delapan puluh delapan
Dan masih banyak juga.
Beberapa yang mungkin masih keras.
Itu kita ikuti terus setelah lapas.
Makanya program deradikalisasi.
Dalam dan luar lapas.
Ya, memang tampaknya tidak mudah, Pak.
Untuk deradikalisasi ini.
Kalau tadi kita simpulkan.
Dari apa yang disampaikan oleh.
Termasuk sebetulnya ada.
Kan kita bersentuhan.
Dengan orang yang tadinya.
Menganggap kita lawan musuh.
Ketika ini berhasil dicairkan.
Dan muncul trust.
Ini harus di maintain terus.
Salah satu ciri dari.
Anggota jaringan rahasia.
Curiga pada siapa pun.
Sulit untuk percaya pada siapa pun.
Maka ketika penanganan pertama.
Katakanlah oleh saya.
Maka estafet berikut harus tandem dulu.
Baru saya pergi, ini lanjut.
Pertanyaan yang muncul.
Apakah orang yang meneruskan tugas saya itu
Punya kompetensi, punya kemampuan.
Punya hati.
Kekecewaan akan muncul.
Contoh, mereka sering curhat.
Minta tolong soal anaknya dan sebagainya.
Kita harus empati bagaimana membantu mereka.
Sekali kita tidak peduli.
Sekali kita masa bodoh terhadap mereka.
Akan muncul ya memang dasar.
Nah, makanya saya selalu mengatakan.
Sejak penangkapan sampai dia mandiri.
Ini harus ada penanganan yang berlanjut.
Dan ditangani oleh orang yang tepat.
Oke, sejauh ini Anda melihat bagaimana?
Tadi kan dikatakan ada tim assessment.
Mengirim ulama dan lain sebagainya.
Sudah cukupkah atau masih ada yang miss, Pak?
Jadi tim peneliti kami masuk ke lapas ke mana-mana.
Beberapa hal yang.
Ya mohon maaf kurang tepat.
Keluhan, curhat dan sebagainya.
Seperti apa misalnya yang bisa Anda bagikan ke publik?
Janji begini nggak dipenuhi.
Kemudian ada bantuan yang tidak sesuai dengan bidang saya.
Sehingga sia sia dan sebagainya.
Perlu evaluasi secara menyeluruh.
Karena kalau tidak.
Nanti akan lain yang di bawah.
Lain yang di atas.
Dan saya ingin ini diperbaiki.
Kalau tidak, masalah ini akan terus terjadi.
Yang diperbaiki itu yang di bagian yang sebelah mana?
Bagian yang mana, Pak?
Program boleh bagus.
Kalau pelaksananya tidak.
Kalau pelaksananya tidak pakai hati.
Saya hanya jalankan tugas.
Yang penting saya ketemu dia, selesai.
Udah saya kasih bantuannya, saya pulang.
Duduk sama-sama, dengerin dia.
Ada masalah atau tidak.
Empati menjadi penting.
Lebih-lebih ketika mereka ada di dalam.
Dan keluarganya di luar.
Banyak saya lakukan.
Ketika misalkan gini.
Sedang interogasi kan.
Gimana kangen istri?
Pernah ada cerita yang menarik.
Ketika dia saya periksa.
Saya tanya, anak berapa?
Loh, kok mau?
Udah lahir belum?
Oke, saya sambungin cek ya.
Gimana, Mak? Udah lahir.
Wajahnya berbinar-binar begitu.
Gembira, begitu senang.
Apa yang terjadi?
Sikap dia terhadap saya.
Sudah bisa ditebak.
Bahwa saya care terhadap dia.
Ini hal-hal kecil yang menurut saya.
Maaf, adik-adik ini harus belajar lah.
Bahwa untuk kita peduli sama orang.
Untuk kita empati sama orang itu.
Harus berwujud nyata.
Oke, jadi pendekatan empati dulu. Tapi
Tapi Pak Benny begini.
Ada kemudian kesulitan.
Ini kan berbeda-beda ya levelnya mereka.
Ada yang kalau yang dia sudah hardcore banget.
Kan agak susah dong.
Bahkan menolak untuk di.
Ketemu aja bahkan nggak mau begitu.
Menolak untuk dimasuk ke diradikalisasi itu.
Saya memeriksa justru yang level ideolog.
Yang level hardcore.
Kenapa saya sampaikan tadi hal-hal yang saya rinci tadi?
Karena sudah saya praktekkan dan hasilnya terbuka mereka bicara.
Bahkan hal-hal yang saya tidak tahu dibuka.
Ya memang dalam konteks itu perlu pendekatan yang multidisiplin.
Ada aspek psikologi, komunikasi, antropologi.
Dan sebagainya itu.
Sehingga ketika kita menginterogasi dia.
Ya kita harus menggunakan itu.
Kalau hanya polos-polos pertanyaan jawaban.
Pertanyaan nggak ketemu.
Meskipun kemudian Kepala BNPT mengatakan hanya ada 3 sampai 4 sebetulnya mantan napiter.
Yang kembali lagi melakukan aksinya.
Dari ratusan yang sudah diprogramkan.
Saya tidak sependapat indikator itu karena.
Masih banyak yang sedang dan siap bergerak. Oke.
Buktinya muncul kasus, muncul kasus, muncul kasus.
Ketika kita mampu memonitor semua secara penuh.
Pergerakan mereka, perkembangan mereka.
Situasi mereka, kemandirian mereka dalam bidang ekonomi dan sebagainya.
Maka kita bisa mengatakan itu.
Tetapi ketika yang pulang dari Syria dulu.
Ibu-ibu, anak-anak ditangani Kemensos.
Kemensos tidak punya kompetensi menangani case case seperti itu.
Sehingga penanganannya tidak tepat.
Ini kami temukan karena tim kami turun.
Waduh, kok begini?
Nah, ini ketika sudah pulang kita tanya.
Ada di mana? Nggak tahu.
Jadi Pak Beni, menurut Anda langkah pemerintah yang sebaiknya kemudian dilakukan.
Berkaitan dengan WNI ex ISIS ini.
Atau mungkin napi teroris yang sekarang juga mungkin sedang ditahanan.
Itu harus seperti apa agar kemudian betul secara utuh mengembalikan ideologi mereka kembali?
Karena kan itu yang menjadi tantangannya sebetulnya.
Ada yang kemudian secara fisik kita lihat ya sepertinya sudah fine fine saja.
Tapi kemudian karena ini soal paham ya.
Ini dari tadi yang saya wawancara dengan Kepala BNPT.
Ada kesulitan di tingkat mengubah paham tadi itu.
Itu seperti apa solusinya menurut Anda?
Tapi dijawab nanti Pak Bedi.
Kita break, kami akan segera kembali sesaat lagi.